Tim penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah beberapa ruangan anggota Komisi B DPRD Jawa Timur.
Dan kantor Dinas Peternakan Jawa Timur.
Penggeledahan ini merupakan tindak lanjut operasi tangkap tangan KPK Senin lalu.
Tim penyidik KPK memeriksa beberapa ruangan anggota Komisi B DPRD Jawa Timur Rabu siang.
Penggeledahan yang dikawal aparat Brimob Polda Jawa Timur ini merupakan tindak lanjut operasi tangkap tangan KPK Senin lalu.
Salah satu anggota DPRD Jawa Timur menyatakan menghormati proses hukum yang berjalan.
Intinya saya menghormati lah, ini kan satu langkah supremasi hukum. Tentunya juga kita harus menghormati namanya asas equality before the law, bahwa semua orang punya kedudukan hukum yang sama. Nah, apa pun proses silakan, itu adalah kewenangan penegak hukum. Ya. Kami bagian daripada institusi DPRD, saya istilahnya ikut prihatin lah dengan suasana yang sangat terbuka.
KPK juga menggeledah ruang Kepala Dinas Peternakan Jawa Timur Rohayati.
Di sini tim KPK menyita berkas yang akan digunakan sebagai bahan penyidikan dalam kasus suap senilai 150 juta rupiah.
KPK sudah menetapkan 6 tersangka atas kasus ini.
Mereka adalah Ketua Komisi B.
DPRD Jawa Timur Muhammad Basuki, Kepala Dinas Peternakan Rohayati.
Kepala Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Bambang Herianto.
Dua staf DPRD Jawa Timur Agung dan Santoso.
Dan ajudan Kepala Dinas Pertanian Anang Basuki Rahmat.
Dana itu diduga diberikan untuk pengawasan dan pemantauan DPRD Jawa Timur atas penggunaan anggaran 2017.